Baiklah, sekarang kita ke Istana Merdeka untuk mengetahui apa yang terjadi di balik layar setelah tadi pengibaran bendera pusaka dilakukan ya.
Sudah ada rekan saya Indrayani Laksmi di sana.
Laksmi, selamat siang. Nampaknya ini dari para tim pasukan pengibar bendera merah putih masih berada di sekitar Anda.
Bisa Anda gambarkan suasana terkini di sana?
Iya, Puspa, Heranov, boleh Anda lihat sendiri di belakang saya bahwa sekarang memang bisa dibilang ada selebrasi setelah mereka tadi melakukan tugas utama mereka.
Mereka lagi joget bareng-bareng, seru banget, mereka seneng banget di sini.
Karena tadi juga mereka sudah melakukan tugas yang mereka sudah jalani untuk khusus di Diklat dari tanggal 15 Juli lalu.
Nah, mereka di sini sudah.
Sampai saat ini juga memang kalau terlihat dari para paskibraka sendiri, saat ini memang jumlahnya ada 76 orang.
Dan dari 38 provinsi, Heranov Puspa.
Dari yang sebelumnya ada penambahan 4 provinsi baru, yaitu Papua Pegunungan, Papua Tengah, Papua Barat Daya, dan juga Papua Selatan.
Dan juga tadi Puspa boleh saya informasikan juga bahwa tadi yang jadi sorotan utama banget itu adalah Lili.
Paskibraka perwakilan.
Dari Papua Pegunungan.
Tepatnya dari Wamena.
Dan sekarang saya sudah bersama dengan Lili.
Saya ada juga Ibu Rima Agristina, Ibu Deputi.
Kabar baik, Ibu.
Ibu, saya izin wawancara dulu dengan Lili ya.
Lili, saya izin duduk juga ya, Ibu.
Tadi saya ikut deg-degan loh melihat kamu tadi pas lagi di sana.
Tapi sekaligus terharu, ikut seneng juga.
Kamu perasaannya gimana tadi?
Seneng banget tadi.
Bangga banget juga kan bawa baki dari Papua yang pertama juga.
Kamu waktu pas lagi diklat pernah cerita sama aku bahwa kamu sempat dikejutkan dengan proses kamu masuk seleksi di tingkat nasional.
Karena tiba-tiba ditelepon terus langsung ikut aja.
Karena sebelumnya tuh paskibra kabupaten kan, nggak masuk provinsi.
Tapi puji Tuhan ditelepon untuk ikut nasional gitu.
Lili, boleh nggak cerita tadi tentang deskripsi?
Bagaimana tadi kamu bagaimana akhirnya latihan, terus seleksi tingkat sekolah dulu, terus juga tadi tingkat kota, provinsi, sampai akhirnya kamu terpilih jadi tingkat pusat.
Jadi pertama itu pelatihnya datang ke sekolah, kita diseleksi, terus kita seleksi lagi, pindah lagi, pindah tempat.
Kita seleksi apa seluruh sekolah diseleksikan.
Terus kepilih cuma beberapa aja.
Habis itu kita udah untuk latihan Agustus nanti.
Jadi kita liburan.
Pas aku baru pulang liburan terus ditelepon dari pusat, suruh datang ke kantor gubernur kan.
Jadi aku datang, aku ikut seleksi, terus puji Tuhan masuk ke nasional ini, terus ikut latihan di sini, bergaul sama teman-teman juga.
Akhirnya kamu datang ke sini dengan suasana baru, teman-teman baru yang baru kenal tentunya.
Itu seperti apa? Adaptasinya seperti apa?
Suasananya juga kan beda banget sama Wamena.
Ya tentunya senang banget ya.
Tapi apa agak susah sama.
Bahasa mereka kayak logat gitu.
Jadi agak beradaptasi dengan cara bicaranya aja. Ya.
Sekarang kembali pertanyaan saya ke tugas yang tadi.
Itu latihan berat banget loh.
Saya sudah merhatiin dari tanggal 15 Juli sampai sekarang 17 Agustus.
Latihan mulai dari Lemhanas, pembekalan, lalu juga ada pelajaran kegiatan baris berbaris, formasi, latihan gabungan, gladi.
Itu bagaimana kamu menjalaninya?
Dan bagaimana kamu biar tetap semangat?
Tentunya berdoa, terus mungkin makan yang cukup ya.
Terus dapat kasih semangat dari bunda juga, dari kakak-kakak pamong.
Terus dikasih semangat, dikasih motivasi.
Terus jadi kita semangat semua.
Apalagi teman-teman semua juga kasih semangat juga.
Ngomong-ngomong sekarang kan sudah selesai menjalankan tugas sebagai pengibar bendera tadi jam 10.
Ada yang kamu pengen ungkapkan sesuatu nggak?
Atau kamu kangen dengan sesuatu hal?
Mungkin kangen orang tua juga kan.
Kangen orang tua, terus kalau masalah handphone sih udah biasa aja karena teman-teman banyak juga kan.
Jadi kayak handphone udah lupa gitu.
dari kamu sendiri sekarang sudah menjadi paski beraka dua ribu dua puluh tiga
Apa yang bisa kamu sampaikan untuk kemerdekaan Republik Indonesia untuk 78 tahun ini?
Semoga Indonesia terus maju.
Bangsanya juga terus toleransi kan.
Sila kelima, sesuai Pancasila juga.
Boleh nggak aku tanya lagi ulang tentang tadi?
Tegangnya pasti ada dong.
Rasa-rasa terharu, bangga, dan segala macam pasti ada dong.
Itu apa yang kamu rasain saat kamu tadi pas lagi turun, mulai berkumpul dengan kelompok 8, kelompok 17, kelompok 45?
Sampai akhirnya kamu berjalan menjalankan tugas sampai kamu kembali lagi ke Wisma Negara ini.
Sebenarnya nggak terlalu ragu karena kemarin pas sudah dibersihkan.
saya juga tidak tahu
Baki kan langsung.
Jadi sekarang udah kayak nggak terlalu ragu gitu.
Deg-degan juga enggak.
Karena kak bunda, kakak Kapang yakini jangan ragu.
Jadi nggak terlalu kayak ragu.
Gemetar juga enggak.
Iya, enggak. Jadi kamu sudah percaya diri.
Percaya diri luar biasa.
Dan memang tadi hasilnya keren.
Sukses terus ya ke depannya ya.
Sekarang saya izin mewawancara Ibu Rima.
Ibu Rima, kalau Ibu tadi melihat Paskibraka 2023 bertugas,
Dan juga nanti sore nanti ada tim Indonesia.
Akan bertugas nanti sore.
Seperti apa Ibu melihatnya?
Ya, saya tadi sangat terharu ya.
Melihat adik-adik setelah berjuang.
Berlatih dengan kerja keras mereka ya.
Tadi bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Dan Lili tadi tampil dengan percaya diri.
Dan kita lihat dari sambutan penonton juga semuanya.
lili mau naik tanah
lili mau naik tanah
lili mau naik tanah
lili mau naik tanah
lili mau naik tanah
Mereka bertepuk tangan.
Lili turun bertepuk tangan ya.
Selesai tugas juga ketika bendera dibentangkan berhasil.
Semua bertepuk tangan.
Artinya kita ya bersyukur bisa di upacara peringatan kemerdekaan ini.
Menebar kegembiraan bersama dengan seluruh rakyat Indonesia.
Dan ini tugas yang tidak mudah untuk adik-adik.
Dan adik-adik berhasil melaksanakannya dengan baik.
Ibu, kalau boleh saya tanya sendiri untuk tahun ini.
Adakah perbedaan dengan tahun lalu?
Dan seperti apa rencana ke depannya untuk tim Paskibraka, khususnya tahun ini dan juga tahun depan, Ibu?
Ya, seperti sudah kami sampaikan sebelumnya bahwa Paskibraka tidak berhenti pada upacara pengibaran bendera atau penurunan bendera.
Mereka dipersiapkan sebagai kader pemimpin Indonesia masa depan.
Dan sebetulnya dengan tugas upacara ini mereka berlatih ya, bagaimana mereka bisa mengelola perasaan mereka.
Ya, melaksanakan tugas yang membawa nama bangsa Indonesia, dilihat oleh semua mata di seluruh dunia ya.
Ini tentu bagian dari berlatih menjadi pemimpin.
Mereka juga belajar bertoleransi, belajar mengamalkan nilai-nilai Pancasila selama pemusatan diklat.
Itu bagian dari tadi berbagai metode kita laksanakan dalam sistem Desa Bahagia untuk menyiapkan mereka sungguh-sungguh jadi kader pemimpin masa depan.
Kemarin kita mendengar pidato Bapak Presiden ya.
Juga menyampaikan di depan sidang ya bahwa kita memang perlu ya memperkuat untuk ke depan ini menyiapkan generasi masa depan itu.
Menyiapkan pemimpin masa depan. Ya.
Artinya memang tidak berhenti sampai sini ya Bu ya.
Mereka kembali ke provinsi yang masing-masing, ke kota yang masing-masing.
Mereka akan terus melanjutkan bagaimana berkepribadian berideologi Pancasila seperti Ibu ya, dengan karakter Pancasila seperti itu.
Betul, semangat merah putih ini mudah-mudahan bisa menginspirasi.
Adik-adik di daerah ya, dan semoga semakin banyak lagi adik-adik di daerah bisa melaksanakan tugas untuk negara seperti yang sudah dialami adik-adik Paskibraka 2023 tingkat pusat.
Berarti tadi Lili keren banget ya, Bu, ya?
Keren banget, keren banget, membanggakan sekali. Dan saya yakin orang tua Lili juga bangga ya.
Papua juga semuanya bangga ya, Lili mewakili Papua ya.
Dari Papua Pegunungan khususnya ya.
Ini apa? Iya, provinsi baru tapi langsung bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Sangat luar biasa.
Dan kita semangat semua ya, apalagi ini upacara yang berbeda ya.
Tadi ada apa semua pasukannya juga menari.
Ya, adik-adik juga di sini tadi memperlihatkan bagaimana mereka sangat gembira dengan perayaan peringatan kemerdekaan hari ini.
Ya. Terima kasih Ibu Rima atas wawancaranya.
Terima kasih Lili.
Semoga sukses selalu ya Bu untuk juga pelaksanaannya Paskibraka di tahun yang akan datang.
Untuk tim yang sore bisa berhasil juga.
Insya Allah semoga lancar.
Semuanya. Sukses buat Ibu, buat Lili.
Heranov dan juga Puspa, boleh saya informasikan bahwa memang mereka itu tadi sebut adalah dari 76 orang putra-putri terbaik pilihan yang ada di 38 provinsi.
Artinya ada 4 provinsi baru dibandingkan dengan tahun sebelumnya seperti itu.
Dan mereka sampai saat ini juga masih di bawah pembinaan BPIP.
Untuk selanjutnya mereka nanti akan kembali nih ke provinsi masing-masing pada tanggal 23 Agustus.
Jadi akan ada rangkaian acara lagi sampai nanti tanggal 23 Agustus mendatang.
Dan sampai saat ini kita masih menunggu dan juga menanti di tim Indonesia Jaya yang nanti sore akan bertugas untuk menurunkan bendera merah putih.
Kita akan melihat bagaimana prosesnya dan semoga lancar demi Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Harunya sampai Studio 2 CNN Indonesia.
Terima kasih teman-teman Paskibraka 2023 ya, yang ini menjadi sebuah kebanggaan.
karena ini merupakan upacara
Acara terakhir mereka di Jakarta yang tahun depan akan dilaksanakan di IKN. IKN ya.
Lasmi, terima kasih dari Istana Kepresidenan Jakarta.